Ini adalah hari yang sangat bagus.
Sangat luar biasa buat kita.
Kamu hamil beneran.
Akhirnya kejadian juga kamu sama Afif.
Tapi anak dalam kandungan aku ini.
Bukan anaknya Afif.
Ini anak Gavin, Ma.
Itu anaknya Afif.
Dan jangan pernah ngomong ke orang lain.
Kalau ini anaknya Gavin.
Gavin itu udah mati.
Cynthia, ingat ya pesan dokter.
Kamu tuh harus banyak istirahat.
Udah nggak usah mikirin macem-macem.
Cucu tante, kamu jangan banyak pikiran.
Jangan merasa tertekan.
Berkali-kali Tante bilang.
Kamu gak boleh stres ya.
Mah, Raina masuk kamar dulu ya.
Ya, Cynthia sih akan baik-baik aja, Sil.
Asal Afifnya itu gak kasar sama Cynthia.
Ya kamu tanya aja tuh sama Afif.
dia tau kok kejadian tadi itu kan semuanya itu ganteng
Kejadian tadi itu kan semuanya itu gara.
Gara-gara ulahnya Afif.
Kayaknya nggak sayang ya sama janin yang ada di kandungannya Cynthia ya.
Kasih tahu ke mama.
Kasih tahu mama kamu tuh.
Ini salah aku.
Tadi aku nggak sengaja.
Aku mau jatuhin cetakan tangannya Syifa.
Ini bukan salah Afif.
Aku yang salah.
Jadi karena Sinta tuh gak sengaja ngejatohin, Afif marah-marah.
Sampai ngebentak-bentak, teriak-teriak.
Ya Cynthia ketakutan lah.
Ma, udahlah, aku yang salah bukan Afif.
Aduh, mau ke mana sih ya?
Kamu jangan selalu menanggung kesalahannya Afif dong.
Ada apa sih sebenarnya?
Ini semua benar-benar kesalahan aku, bukan salahnya Afif.
Udah, kalian berdua jangan.
silahkan pelan dong
Pelan-pelan dong, Afif.
Aduh, ya ampun. Oke. Yuk, yuk, yuk, yuk.
Minta tolong banget ya Sil sama kamu ya Sil.
Anak aku Cynthia tolong dijaga baik baik.
Ingetin Afif jangan kasar-kasar sama Cynthia.
Nanti kalau misalnya kenapa-kenapa kan.
Kasian cucu kita.
Tenang aja, kamu gak usah khawatir.
Nanti saya akan perhatikan.
Sekarang kamu rebahan.
Kamu istirahat ya.
Afif, anak kita pasti senang banget.
Karena kamu udah gak marah lagi sama dia.
Afif, aku mau kamu merasakan sebagian dari diri kamu.
Ada di dalam kandungan aku.
Karena pasti dia bakal senang banget.
Kalau kamu perhatiin.
Kenapa aku nggak merasa ada ikatan batin?
Dengan bayi dalam kandungan Cynthia.
Beda banget saat aku melihat Syifa.
Aku langsung merasa dekat.
Dan ingin selalu melindungi Syifa.
Kamu istirahat aja.
Untuk saat ini.
Kamu gak akan bisa berhubungan lagi sama Bella.
Karena sampai bayi dalam kandungan aku lahir,
Kamu akan selalu ada di dekat aku.
Dan sebentar lagi.
Anak aku akan jadi pewaris kekayaan keluarga ini.
Ini semalam ada kiriman berkas buat kamu.
Dikirimnya ke kantor.
Tapi aku nggak tahu isinya apaan.
Maaf semalam aku lupa ngasihnya.
Aku tunggu di depan ya.
Akte kelahirannya Syifa.
Sekarang udah nama Afif.
Dan juga aku.
Kangen ya sama mama ya?
Akte kelahirannya Syifa.
Udah atas nama Papa Afif dan juga Mama Bella.
Seneng ya, Nak ya?
Senang udah resmi jadi anak Mama Bella sama Papa Afif.
Iya nak ya, senang ya nak.
Mengganti akte kelahiran Syifa dengan namanya.
iya seneng ya
Jahat kamu, Bella.
Kamu sudah ngebohongin aku sama Mas.
Kamu ingkar janji, Bel.
Kamu ingkar janji.
Kamu sendiri yang menyerahkan Syifa ke kami.
Waktu kamu terpuruk dan hancur ditinggal sama Afif, Bella.
Bukan begitu.
Sekarang Afif sudah datang kembali ke kamu. Terus.
Kamu mau mengambil Syifa?
Kamu seenaknya mengganti akte kelahirannya Syifa tanpa persetujuan kami, Bella.
Kamu bagaikan kacang lupa sama kulitnya.
Aku sama sekali nggak tahu.
Aku baru terima akte ini tadi.
Afif yang mengubah akte kelahirannya Syifa.
Sekarang kamu gak usah ngelak, Bella.
Nur, kamu kenapa nangis?
Bella sudah ngerubah akte kelahirannya Syifa.
Dengan nama dia dan Afif, Ma.
Astagfirullahaladzim, ya Allah, Dewi.
Ini kamu udah bener-bener kelewatan deh.
Ini udah kelewatan.
Kita pergi dari sini.
Aku mau bicara sama kakak.
Tolong dengerin aku.
Apalagi semua udah jelas, Dek.
Kamu gak peduli sama perasaan aku dan juga perasaan Nur.
Kamu seenaknya aja ganti akte kelahiran Syifa tanpa persetujuan dari kami.
Aku baru terima akte ini tadi pagi.
Sampai kapan pun, Syifa ini adalah anak kalian.
Sampai kamu bisa kembali sama Afif.
Dan setelah itu kamu bawa pergi Syifa dari kehidupan kami.
Dek, kamu jangan lupa, Dek.
Kamu harus ingat.
Kamu udah janji sama kami bahwa kamu akan kasih Syifa sepenuhnya untuk kami.
Dan itu sebagai pengganti anak kami keguguran, Dek.